Program vaksinasi secara drive-thru di jalan tol ini disambut antusias warga.
Vaksinasi yang digelar Base TNI Angkatan Darat dengan Jasa Marga ini diharapkan bisa menjangkau masyarakat yang belum divaksin sebagai upaya percepatan vaksinasi nasional.
Warga mengaku merasa aman dengan vaksinasi dari mobil.
Happy banget sih bisa drive thru, rasanya terasa lebih aman karena nggak berkerumun.

Lebih mudah. Terus.
Berarti nanti ke sini lagi?
Antri juga.
Vaksinasi untuk jalur Jakarta menuju Bogor akan menggunakan vaksin Pfizer dan ditargetkan 200 dosis per hari.
Sementara untuk arah dari Bogor menuju Jakarta ditargetkan 1.000 dosis per hari menggunakan vaksin Sinovac.
Program vaksinasi ini merupakan yang pertama kali dilakukan di jalan tol.
Untuk memastikan keamanan dan kenyamanan pengguna jalan pasca vaksin.
Pihak Jasa Marga menyediakan ruang ICU mini dan juga rumah sakit rujukan jika terjadi keluhan.
Secara drive-thru ya, memang pelaksanaan vaksinasi ini baru dilakukan di ruas jalan tol Jagorawi ini.
Sesuai dengan prosedurnya, ketika pengguna jalan sudah melakukan kegiatan vaksinasi.
Memang ini kan.
Ada tempat untuk observasi dulu ya. Jadi sekitar 15 menit untuk diobservasi.
Selain itu juga dari kami, baik itu dari pihak Mabes TNI melalui Bais TNI dan juga Jasa Marga sudah menyediakan rumah sakit rujukan.
Pada hari Kamis hingga pukul 12 warga yang sudah divaksin mencapai 320 dosis vaksin.
Ditargetkan dalam sebulan 36.000 dosis vaksin dapat diberikan kepada masyarakat.
Randy Putrama, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.